Deras yang mengguyur wilayah Purwakarta, Jawa Barat menyebabkan luapan banjir dan pergerakan tanah.
Empat rumah rusak parah dan jalan penghubung kecamatan tertimbun.
Luapan air sungai menerjang rumah warga di Desa Panyindangan, Kecamatan Sukatani, Purwakarta.
Selain itu, pergerakan tanah juga terjadi dan membuat rumah warga rusak berat.
Tidak ada korban jiwa dan warga terdampak evakuasi mandiri ke rumah saudara dan kerabat.
Selain merusak 4 rumah dan sebuah kandang ternak, hujan deras yang menyebabkan pergerakan tanah juga mengakibatkan akses jalan penghubung kecamatan terputus.
Pemda Purwakarta menyebut wilayah ini rawan pergerakan tanah.
Untuk mencegah korban warga dan materi, akan segera dibangun kembali saluran irigasi dan drainase.
Terkait dengan dua hal ini, saya tentunya tadi sudah berkoordinasi dengan perangkat daerah yang lain.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat dan hari ini apa yang bisa kita bantu, kita akan segera bantu.
Kita akan segera menurunkan alat-alat berat.